Kuliner kambing biasa diolah jadi menu sate, gulai, atau tongseng.
Tapi bagaimana kalau yang diolah bagian kepalanya?
Ada yang berani coba?
Sebuah warung makan yang berada di Kecamatan Prambanan, Klaten, Jawa Tengah.
Menyajikan menu kepala kambing goreng yang memiliki cita rasa gurih dan empuk.
Untuk mendapatkan tekstur daging yang lembut, kepala kambing utuh direbus selama 1 jam sebanyak dua kali.
Menggunakan rempah-rempah untuk menghilangkan bau amis.
Setelah bumbu meresap, kepala kambing langsung digoreng dan disajikan bersama lalap dan sambal kecap.
Yang dijamin bisa bikin makan lahap.
Nah, bumbu rempah itu fungsinya untuk menghilangkan bau prengus.
Sama amis dari kambingnya itu.
Jadi yang biasa kepala kambingnya rasanya gulai, ya gulai pedas manis seperti itu, kali ini rasanya gurih.
Saking gurih dan empuknya, banyak konsumen yang berdatangan dari luar Klaten loh.
Seperti dari Jakarta, Semarang, hingga Wonosobo.
Rasanya maknyus enak ya.
Bumbunya juga meresap.
Warung makan yang buka setiap hari mulai pukul 11 siang hingga 8 malam ini.
Bisa menghabiskan sekitar 10 hingga 15 porsi menu kepala kambing goreng.
Seporsi menu kepala kambing goreng ditawarkan dengan harga Rp150.000.
Dan bisa dinikmati hingga 4 orang.